Kamu harus sabar, Wi.
Nggih.
Kamu selalu bikin masalah.
Bawa dia ke rumah sakit.
Dewi, kamu yang tenang, Wi.
Kamu kalau seperti ini terus kasihan Nino.
Iya, aku khawatir jadi dia bangun. Untuk sementara Nino bisa dirawat di sini dulu ya. Enggak dok, enggak dok.
Tolong saya ke rumah sakit. Itu aku takut terjadi.
Diri.
Diriku selalu ditimpa.
Oh bunda ada dan tiada dirimu.
Kan selalu ada di dalam hatiku.
Nanti bantuin aku jaga Nino ya.
Aku takut yang gak suka sama aku.
Bisa-bisa Nino juga pelampiasan.
Ya bisa diculik, bisa diapain.
Tenang aja, Dewi.
Santai aja Dew.
Kalau ada yang mau macem-macem sama Nino,
Aku tantenya yang bakal hadapin.
Ya makanya Nino kita taruh sini buat temenin kita kerja.
Baru juga diomongin.
Tadi Nino kan di sini.
Kok nggak ada?
Mbak Dewi, ada apa?
Ada yang liat Nino nggak?
Nino ada di sana, Bu.
kalian apaan ya laksa
No.
tadi saya bubuin
Tadi nangis.
Iya, sama ibu, sama ibu, sama. Iya.
Ternyata gak gampang ya ngerawat Nino di dalam penjara.
Ini penjara semua isinya perempuan.
Dan mereka rata-rata pelaku kejahatan.
Selama ini Nino nggak pernah ngerasain udara bebas di luar sana, Mbak.
Aku pengen banget rasanya.
Ngajak Nino bisa menikmati alam bebas.
Bisa bermain seperti anak-anak lainnya di luar sana.
Mau bawa Nino jalan-jalan.
Minimal seminggu sekali.
Biar Nino bisa menghirup udara segar, Pak.
Kamu belum menjalani setengah dari hukuman kamu.
Dan kasus kamu cukup berat.
Saya tidak pernah membunuh suami saya.
Suami saya yang niat membunuh saya dan anak saya, Pak.
Kamu butuh beberapa tahun lagi untuk dapatkan izin itu.
Keadaan anak.
Dok, panasnya 40.
Derajat. 40 derajat.
Anak saya ke rumah.
Aku takut terjadi.
Dewi, Dewi, Dewi.
Tenang. Tenang, Wi. Sabar, Wi.
Apa sama Nino.
Iya, kamu yang tenang, anak kamu.
Gak akan kenapa-napa.
Ada.
Kamu selalu bikin masalah.
Dewi, kamu yang tenang, Wi.
Kamu kalau seperti ini terus kasihan Nino.
Aku khawatir.
Dia mau. Untuk sementara Inang bisa dirawat di sini dulu ya. Enggak dok, enggak dok, bawa anak saya ke rumah sakit. Itu.
Penjara tuh gak baik.
Buat tumbuh kembangnya Nino.
Nino harus keluar dari penjara ya.
Biar dia bisa berkembang.
Dan menghirup udara bebas di luar sana.
Ibu? Siapa ngerawat dia di luar sana?
Aku gak punya saudara, Bu.
Nanti orang yang akan mengadopsi Nino.
No.
Semua kembali ke sel.
Siap, Bu.
Aduh.

Apa? Udah lawan aja udah.
Stop! Jangan ribut di sini.
Tolong jaga ya anak kamu.
Lagi yang ribut lagi, saya akan hukum di sini.
Bagaimana kalau aku berpisah dengan Nino?
Pasti aku akan kesepian.
Tapi apa yang dikatakan Bu Mala benar.
Penjara bukan tempat yang baik untuk Nino.
Apa aku harus melepaskan Nino?
Pak, saya minta tolong carikan orang tua buat yang mengadopsi anak saya.
Saya senang. Akhirnya kamu berubah pikiran.
Karena apa yang kamu lakukan saat ini itu untuk kebaikan Nino.
Karena sebenarnya sudah lama ada orang yang mau merawat Nino.
Dan mungkin beberapa hari ini orang tua angkat Nino akan ke sini.
Iya, Pak. Terima kasih banyak.
Adalah bukan malam terakhir ibu memeluk kamu, Nak.
Mestinya kita gak secepat ini berpisah.
Sampai jumpa.